Saat ini kita masih lihat-lihat dulu cawapres-cawapres atau nama-nama yang calon-calonnya bacawa pres yang ada.
Mana yang terbaik dan mana yang kemudian ya bisa bekerja sama dengan capres dan tentu saja dengan partainya.
Terakhir kan Ibu Mega juga bilang kalau misalkan untuk bacawapresnya ada 10, kira-kira apa sudah mengerucut lagi apa gimana Bu pembicaraan di internal? Masih 10. Maka.
bukan bicara di internet
Lagi. Masih lama, nanti dulu, belum, sekarang capresnya dulu, bacapresnya dulu, masih bacapres nih.
Karena kan nanti setelah didaftarkan secara resmi baru menjadi capres.